Aplikasi yang bisa membuat orang anti pelupa diciptakan oleh siswa SMP Negeri 1 Surabaya.
Aplikasi ini bisa membuat orang menjadi ingat saudara, sahabat, atau bahkan cucu.
Hebatnya lagi, aplikasi ini mengantarkan siswa SMP ini menjadi juara ketiga dalam kategori Computer Science.
Firman Fatoni adalah siswa SMP Negeri 1 Surabaya, Jawa Timur.
Tidak seperti siswa pada umumnya, Firman sangat menonjol dalam otak-atik aplikasi gadget, komputer, dan robotika.
Bahkan berkat bakatnya ini, ia memperoleh penghargaan dari berbagai kejuaraan lomba tingkat nasional maupun internasional.
Salah satu hasil karyanya adalah aplikasi Remember Me.
Iya, ini adalah aplikasi yang bisa membantu orang untuk mengingat keluarga, anak, cucu,
Serta kerabat dan sahabat.
Cara mengaksesnya cukup mudah, yaitu memasukkan data dan foto kerabat ke dalam data aplikasi.
Lalu dihubungkan dengan Bluetooth dan GPS.
Sehingga ketika lupa, aplikasi ini akan mendeteksi kerabat di sekitar kita dengan mudah.
Lebih menariknya lagi, aplikasi ini sudah memiliki empat fitur.
Tak heran, aplikasi ini telah berhasil mengantarkan Firman meraih juara ketiga.
Dalam kategori Computer Science di ajang International Conference of Young Scientists yang digelar di Serbia.
Jadi saya punya nenek, ya nenek saya ini punya banyak cucu yang tersebar di berbagai kota.
Dan ya saat mereka berkumpul, tepatnya di Lebaran, nenek saya selalu lupa akan nama cucunya satu persatu.
Maka dari itu saya ingin membuat aplikasi yang setidaknya bisa membantu nenek saya untuk mengingat kembali semua cucu-cucunya.
Firman mampu mengalahkan.
Kompetitor dari berbagai negara yang diikuti oleh 32 negara dengan 192 karya mereka.